Lido ya? Ini mau ke Lido ya?
Mall. Ke mall? Ngapain ke mall? Ngapain nih? Ada apa lagi nih?
Lido ya? Ini mau ke Lido ya?
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.